Sebuah kebakaran hebat terjadi di area pasar tradisional Kencong Jember, Jawa Timur, Senin pagi.
Api menghanguskan 5 toko pakaian dan perlengkapan lebaran yang terletak di area pasar.
Kobaran api dengan asap hitam yang membumbung tinggi.
Membuat pedagang panik dan berusaha menyelamatkan barang mereka yang ada di dalam toko.
Banyaknya material yang mudah terbakar membuat api dengan cepat membesar.
Api baru bisa dipadamkan setelah petugas pemadam kebakaran bersama warga sekitar berjibaku selama 4 jam.
Kebakaran diduga akibat korsleting listrik di salah satu kios.
Tak ada korban jiwa, tapi kerugian ditaksir hingga ratusan juta rupiah.
Kebakaran terjadi di Jalan Manggarai Tebet, Jakarta Selatan, Senin malam.
Empat bangunan hangus dilalap si jago merah, termasuk salah satu bangunan yang merupakan tempat makan siap saji.
Saksi mata di lokasi mengatakan.
Kejadian berawal dari bocornya tabung gas dari bangunan yang dijadikan tempat makan siap saji.
Pemilik bangunan yang panik sempat mencoba untuk memasukkan tabung gas ke dalam air.
Tapi tabung gas seketika meledak.
Sebanyak 15 unit pemadam diterjunkan ke lokasi kebakaran.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Sebuah kebakaran yang terjadi di gudang penyimpanan sekaligus pembuatan boneka.
Di Kelurahan Setono, Ponorogo, Jawa Timur.
Yang terjadi Minggu malam terekam oleh warga.
Api dengan cepat membesar dan melahap seisi gudang karena berisikan beraneka bahan yang mudah terbakar.
Api diduga berasal dari kembang api yang dimainkan oleh beberapa anak kecil di sekitar lokasi gudang.
Tak hanya membakar ratusan boneka serta aneka bahan pembuatan boneka.
Empat sepeda angin dan berbagai peralatan untuk membuat boneka juga ludes terbakar.
Api akhirnya dapat dipadamkan setelah dua unit mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi dan dibantu oleh warga sekitar.
Akibat kejadian ini,
Pemilik rumah mengalami kerugian sekitar 20 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.